Anda kembali bersama kami di Good Morning dan ini sudah hari Kamis, Daniar.
Artinya besok ini ada acara yang lagi-lagi ditunggu oleh publik DKI Jakarta.
Betul, debat kedua ya.
Debat kedua. Nah, sehari jelang debat kedua, tiga pasangan calon gubernur juga wakil gubernur DKI Jakarta.
Ini melakukan sejumlah persiapan.
Ya, tidak hanya kandidat gubernur dan wakil gubernurnya saja,
Salah satu moderator debat, Tina Talisa, juga melakukan sejumlah persiapan.
Mantan presenter berita Tina Talisa akan didapuk menjadi moderator bersama Profesor Eko Prasojo.
Guru Besar Administrasi Publik FISIP UI, keduanya dinilai netral karena tidak memiliki kecenderungan.
Terhadap pasangan calon tertentu.
Menghadapi momen penting ini, Tina Talisa melakukan sejumlah persiapan.
Terlebih saat dirinya tengah hamil muda.
Nah, itu yang paling krusial sebetulnya, karena kenapa dalam debat kita kan berharap ada.
Adu gagasan, adu tawaran dari masing-masing pasangan calon kepada masyarakat.
Ini adalah panggungnya para pasangan calon untuk menyampaikan gagasan terbaik mereka.
Untuk Jakarta, dan itu diharapkan bisa meyakinkan para pemilih.
Yang kedua adalah persiapan fisik dan mental.
Dari sisi fisik tentu harus dalam kondisi yang prima, durasi lebih panjang dibandingkan debat yang perdana.
Dan bagi saya pribadi, saya sedang dalam kondisi hamil muda.
Sehingga saya harus memastikan bahwa kondisi saya betul-betul prima.
Lantas bagaimana persiapan masing-masing kandidat?
Sehari jelang debat kedua Pilkada DKI Jakarta, berbagai persiapan dilakukan oleh ketiga pasangan kandidat.
Gubernur dan Wakil Gubernur.
Untuk debat kedua, tema yang akan diusung adalah reformasi birokrasi dan penataan kota.
Masing-masing kandidat sudah menyiapkan strategi terbaiknya termasuk penampilan mereka.
Bicara tentang penampilan, ketiga pasangan calon memiliki gaya khasnya sendiri.
Pasangan Ahok Jarot memilih motif kotak-kotak yang berarti saling terkait dari berbagai warna yang ada.
Singa menjadi simbol kekuatan dan persatuan.
Kotak-kotak juga mempresentasikan semangat kerja yang luar biasa dari setiap usia.
Sementara pasangan Anies Sandi mengaku justru menghindari motif kotak-kotak.
Menurut pasangan nomor urut 3 ini, Jakarta sudah terkotak-kotak.
Sehingga warna putih poloslah yang menjadi simbol transparansi yang mereka usung.
Berbeda dengan pasangan Agus Silvi.
Yang memilih kaos sebagai atribut mereka.
Kaos berwarna hitam dihiasi simbol bendera merah putih.
Dan slogan Jakarta untuk Rakyat.
Diakini lebih netral dan nyaman digunakan di lapangan.
Namun yang terpenting dari ketiganya.
Mana yang nantinya akan menjadi pemenang Pilkada DKI Jakarta.